Bapak mau melakukan apa aja.
Asal Bapak mendapatkan uang.
Mau uang haram, itu nggak apa-apa.
Sampai menjual anaknya sendiri, Pak.
Orang kayak seperti itu nggak bisa disebut dengan ayah.
Lu ngomong jangan sembarangan ya.
Kamu itu anak kandung saya.
Jadi semua itu benar.
Aku bukan anak kandung Mama.
Aku bukan anak kandung Mama.
Aku cuma bisa berharap ini semua cuma mimpi.
Mimpi yang amat sangat buruk.
Tapi kenapa aku nggak bisa juga terbangun?
Kenapa ini semua semakin terasa seperti kenyataan?
Ini semua emang kenyataan.
Aku emang betul anak dari penjahat itu.
Apa yang harus aku lakukan ya Allah?
Apa maksudmu menggariskan nasib seperti ini buat aku, ya Allah?
Enggak, aku dapat kabar dari Satria, katanya nenek udah stabil.
Tapi kok kamu masih kelihatan sedih?
Aku bukan mikirin nenek kok.
Mungkin aku lagi banyak pikiran aja.
Kamu kenapa aku sini?
Aku bawa laporan keuangan Victory.
Kayaknya agak mencemaskan karena defisit terus.
Gini deh, gimana kalau aku bantu kamu untuk pinjemin modal?
Ya bagaimanapun juga.
Biaya rutin bulanan tetap harus keluar kan, Ndre?
Sekarang gini aja.
Daripada kamu itu minjemin modal.
Kenapa kamu nggak beli aja saham Victory semuanya?
Sekarang jujur, daripada aku jual sama orang lain yang aku nggak kenal.
Aku nggak tahu siapa.
Ya aku lebih baik jualan sama kamu kan.
Aku percaya sama kamu.
Kamu udah kayak keluarga bagi aku.
Terserah kamu sih, Ndre.
Tapi menurut aku ide yang bagus.
Ya udah, biar nanti diurus jual beli secepatnya ya.
Hal yang aku nggak sangka-sangka ternyata datang juga.
Aku lagi.
Kepusingan gimana beli saham Victory tanpa dicurigai.
Eh, sekarang malah ditawarin.
Rasakan kehancuran kamu, Ndre.
Kehancuran kamu sangat-sangat dekat.
Dan lebih sakit tentunya.
Mama sekarang istirahat dulu.
Kalau makannya udah siap.
Andre udah tahu semuanya.
Kamu lihat kan merahnya dia seperti apa.
Marah sekali dia sama mama.
Kalau dia marah terus sama Mama gimana?
Terus dia tinggalin mama, dia.
Dia memilih hidup bersama Hamid gimana?
Satu-satunya Mama nggak mau kehilangan Andre.
Mama nggak bisa kehilangan dia.
Mama gak akan kehilangan Andre.
Andre sekarang cuma lagi kaget aja, Ma.
Tapi nggak mungkin dia tinggal sama Pak Hamid.
Mama kan yang ngebesarin Andre dari kecil.
Mama jangan khawatir.
Ini loh tadi.
Kemasukan debu matanya jadi keluar air mata.
Nanti Sita pijitin ya.
Tapi sekarang kamu ganti baju dulu ya.
Ya udah, Sita masuk dulu ya.
Kita masuk dulu ya, Oma.
Mama ingatkan dulu gimana sikap Sita terhadap Dewi.
Sekarang udah jauh berubah kan, Ma?
Mama udah ngerawat Andre dari kecil.
Udah seperti ibu kandung.
Jadi Mama jangan khawatir, ya.
Jangan khawatir ya. Ayah. Kenapa sayang? Ini kue buat.
semoga dia dapat keekeranan selamatnya
Lara main dulu ya di sana ya.
Sama boneka kelincinya.
Ayah mau terima telepon dulu, ada telepon dari teman ayah.
Jagain kelinci ntar kabur loh.
Iya, ya, gimana masalah yang kita bicarakan kemarin?
Ya, kapan kira-kira surat peresmian Lara menjadi anak saya bisa saya terima?
Iya, Pak Asep.
Secepatnya lah Pak Asep ya.
Ya, kalau udah selesai, Pak Asep langsung hubungi saya.
Ya, makasih banyak, Pak.
Satria tetap mau ngangkat anak idiot itu.
Kamu pikir Mama akan membiarkan kamu untuk meneruskan rencana gila kamu itu mengangkat anak idiot itu jadi anak angkat kamu?
Gak pernah bisa, Satria.
Mama gak mau.
Kalau dia jadi anak angkat kamu, berarti dia jadi cucu angkat Mama.
Enggak.
Pernah bisa.
Mama nggak mau.
Ma, udah, ini udah keputusan aku.
Semuanya udah diurus sama pengacara aku.
Kamu sudah gila?
Punya otak gak sih?
Nenek mesti ngejogok di rumah sakit gara-gara
Terus kamu masih mau ngebut-ngebut itu, iya?
Pokoknya tetap tidak bisa.
Memang perbuatan aku ini hal yang buruk.
Aku yakin kok lama-lama nenek juga pasti ngerti.
Mama udah gak usah pikirin deh.
Aku yang akan jelasin sama nenek pelan-pelan, Tan.
Mama tetap tidak setuju.
Kamu pikir panjang dong, Satria.
Kalau nenek nggak setuju, nanti kamu dipecat dari kantor.
Kamu diusir dari rumah ini.
Aku lebih rela akan dapat segalanya, Ma.
Daripada aku kehilangan Lara.
Lara itu sangat penting buat aku.
Apa sih yang kamu sembunyikan?
Kamu itu nggak pernah mau melihat Lara.
Waktu pertama dia datang ke sini.
Emang kamu pernah lihat dia?
Sama satu mata begini aja kamu nggak pernah mau tahu tentang dia.
Apalagi care sama dia.
Perhatiin dia nggak pernah.
Sekarang tiba-tiba kamu mau angkat dia sebagai anak angkat kamu.
Kamu sembunyikan sesuatu dari Mama.
Aku niat ngangkat Lara itu udah dari dulu.
Dari pertama anak itu ke sini.
Kamu nggak seperti itu.
Jawab dan terus terang sama Mama.
Ada apa, Satria?
Apa yang kamu sembunyiin?
Siapa Lara itu?
ngomongnya gak usah betul betul
Mama pengen tahu sebenarnya.
kamu mau beberkan ke tante ini
Jangan-jangan Satria mau membeberkan ke Tante.
Aduh, bisa berantakan semuanya kalau kayak gini.
Manggil-manggil Tante Indi. Dia

Bisa aku kerja. Aku mikirin masalah ini. Dan aku nggak tahu harus gimana. Ya udah, Andre. Kamu pikirin aja masalah ini pelan-pelan.
Yang penting kan kamu udah tahu yang sebenarnya. Kalau aku sih, aku berharap kamu bisa membuat
Keputusan yang terbaik. Aku berharap sikap kamu sama mama gak berubah. Karena bagaimanapun juga,
Beliau kan yang membesarkan kamu dari kecil dengan penuh kasih sayang, Dre. Dan aku juga tahu kalau
Dan tentang Pak Hamid, ya aku tahu kalau sebetulnya dia bukan orang yang baik.
Tapi kan gak ada salahnya kamu beri dia kesempatan untuk menjadi ayah yang baik.
Bagaimanapun juga dia kan ayah kandung kamu, Ndre.
Selamat.
Acara apaan sih?
Saya mau bicara tentang.
Dan juga keluarga saya.
Kalau saya nggak mengganggu Bapak, mungkin saya bisa bicara sebentar. Ngomong apa ya?
Gue bingung.
Oh ya, sebelumnya saya minta maaf sama Bapak. Kalau kemarin saya emosi, Pak. Makanya saya mukul Bapak. Saya minta
Memang sih sampai sekarang masih sakit. Iya. Gue tuh.
Sebenarnya pengen ke dokter, pengen berobat. Ya, tapi
Gimana? Kagak ada duit.
Saya kan anak kandungnya Bapak.
Kenapa dulu itu Bapak menjual saya?
Apa salah saya, Pak?
Saya kan dulu masih kecil.
Seperti bukan anak.
Merasa seperti hewan yang siap dijual kapan aja.
Eh, lu itu harusnya bersyukur.
Kalau lu nggak gue jual, ya.
Hidup lo kagak bakal seenak ini.
Makan tinggal makan.
Rumah ada, gedung lagi.
Harusnya lu bersyukur sama gua.
Kenapa sih, Pak, yang di pikiran Bapak selalu uang, uang, dan uang?
Gimana caranya mendapatkan uang.

Hmm?
Bapak mau melakukan apa aja.
Asal Bapak mendapatkan uang.
Mau uang haram.
Itu nggak apa-apa.
Sampai menjual anaknya sendiri, Pak.
Orang kayak seperti itu.
Nggak bisa disebut dengan ayah.
Lu ngomong jangan sembarangan ya.
Hah?
Ngomong sama orang tua kandung lu sendiri.